Hampir sepekan dibuka, bioskop di Bandung masih sepi.
Bahkan pemutaran film hanya dihadiri segelintir penonton.
Sejak dibuka kembali Jumat 9 Oktober lalu,
Pengelola telah menerapkan standar protokol kesehatan ketat.
Mulai dari mengecek suhu tubuh, mencuci tangan dengan hand sanitizer.
Dan meminta pengunjung untuk mengisi data diri.
Di pintu teater tidak lagi ada petugas yang menyobek tiket.
Melainkan pengunjung menyimpan sendiri di tempat yang disediakan.
Di dalam bioskop, pengunjung diminta disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Persilakan mereka untuk meninggalkan bioskop gitu aja sih. Penonton yang datang menyatakan tidak khawatir kembali menonton di bioskop.
Hal ini karena mereka melihat
Standar protokol kesehatan ketat yang diterapkan pengelola bioskop.
Sudah bagus sih.
Ya, kalau menurut aku sih udah bagus.
Dari mulai awal juga kita kayak didata dulu ya nama kita gitu.
Jadi buat data siapa-siapa aja.
Terus buat pembayarannya juga udah minimalisir, tunai itu dikurangi gitu.
Pengelola bioskop memang harus menerapkan protokol kesehatan ketat.
Karena pemerintah Kota Bandung mengancam akan bertindak tegas.
Pemkot mengancam akan menutup kembali bioskop dan restoran yang melanggar kebijakan yang ditetapkan.
Relaksasi terhadap bioskop juga diberikan setelah pihak Pemkot meninjau sarana dan prasarana protokol kesehatan dan melakukan simulasi.
Sebelum izin itu diberikan kan memang kita juga berapa kali melakukan simulasi ke bioskop-bioskop itu.
Bagaimana penerapan standar protokol kesehatan yang memang harus ketat.
Bioskop memang tempat yang berisiko tinggi menjadi tempat penularan.
Hal ini diungkap ahli mikrobiologi Universitas Padjadjaran Imam Megantara.
Hal ini karena di dalam teater bioskop dingin dan gelap sehingga virus bertahan lebih lama.
Durasi menonton film yang cukup panjang juga membuat penonton akan lebih banyak menghirup udara secara bersamaan dengan banyak orang di dalam ruangan tertutup.
Dengan tidak adanya jendela, maka kemungkinan adanya volume tetesan pernapasan atau yang kita bisa sebut sebagai droplet ataupun mikrodroplet yang orang tahu sebagai

Maka dia akan
Kemungkinan akan meningkat volumenya yang bersirkulasi di dalam ruangan yang tertutup.
kemungkinan akan meningkat volumenya yang bersirkulasi di dalam ruangan yang bertutup
Selain bioskop, kafe dan restoran telah lebih dulu mendapatkan relaksasi.
Saat jam makan siang, sejumlah kafe dan restoran selalu dipenuhi pengunjung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.